Kita lihat hasil pemeriksaan hari ini. Kalau memang memungkinkan dengan keterangan.
Tentu saja penyidik tidak akan gerusah-gerusuh, tidak akan sembrono dalam menangani penyidikan, penyelidikan.
Pak Kabareskrim, kami penyidik sementara juga melihat adanya beberapa unsur pidana.
Namun dalam tentu saja kalau namanya penyidikan, penyelidikan.
Tentu saja kita akan melengkapi.
Apakah alat bukti bisa digunakan untuk proses penyidikan lebih lanjut.
Sementara kalau kita memang melihat kepada praduga tak bersalah.
Saksi-saksi, baik itu pelapor, kemudian saksi-saksi yang melihat, mendengar, itu sudah kita periksa.
Kita lihat nanti hasil penyelidikan apakah memungkinkan untuk digelarkan menuju proses selanjutnya, yaitu penyidikan.